Andi Agustinus alias Andi Narogong menjadi salah satu sosok sentral dalam pusaran korupsi KTP elektronik.
Ia sebelumnya telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus korupsi KTP elektronik pada bulan Maret lalu.
Seperti apa peran Andi Narogong dalam proyek KTP elektronik?
Berikut kami rangkum untuk Anda.
KPK menemukan bukti permulaan yang cukup untuk menetapkan seorang lagi sebagai tersangka, yaitu AA.
Ini dari kalangan swasta.
Diduga secara melawan hukum melakukan perbuatan memperkaya diri sendiri atau orang lain atau suatu korporasi.
Yang dapat merugikan keuangan negara atau perekonomian negara dalam pengadaan paket penerapan KTP elektronik tahun 2011-2012 pada Kemendagri.
Setelah ramai dibicarakan termasuk misteri keberadaan.
Andi Agustinus alias Andi Narogong muncul di depan publik.
Dijuluki Andi Narogong karena ia memiliki usaha konveksi di Jalan Narogong, Bekasi.
Dalam surat dakwaan KPK, Andi diketahui memiliki peran sentral dalam pusaran korupsi KTP elektronik.
Andi memang kerap mendapat proyek pengadaan barang di sejumlah lembaga negara karena kedekatannya dengan beberapa politikus papan atas seperti Setia Novanto.
Dalam banyak kesempatan, Setia pun mengakui kenal dengan Andi.
Rogong. Andi pernah mendapatkan jatah proyek pembuatan seragam dan pengadaan sepeda motor untuk polisi masing-masing senilai 8 miliar dan 40 miliar rupiah.
Ada pula proyek pengadaan baju hansip di Kementerian Dalam Negeri senilai 400 miliar rupiah pada tahun anggaran 2009.
Dalam kasus korupsi KTP elektronik, Andi disebut merancang desain proyek KTP elektronik sejak pertengahan 2010, setahun sebelum tender resmi diumumkan di Kementerian Dalam Negeri.
Seperti diungkapkan KPK, Andi mengendalikan proyek lebih dari 5 triliun ini dari rukonya di bilangan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Guna memuluskan usahanya, Andi Narogong tak segan-segan mengucurkan dana segar kepada pemangku Komisi 2 dan penguasa di Kemendagri.
Gerilya bagi-bagi pelicin ini ia mulai pada September hingga Oktober 2010.
Pengusaha kelahiran 1973 ini mengucurkan dana sedikitnya 10 miliar rupiah kepada mantan pelaksana tugas Dirjen Dukcapil Irman.
Yang saat ini sudah ditetapkan menjadi tersangka dan terdakwa.
Kemudian Andi Narogong memberi uang 2 juta dolar Amerika Serikat kepada Menteri Dalam Negeri kala itu, Gamawan Fauzi.
Dengan tujuan mantan gubernur Sumatera Barat itu tidak membatalkan lelang pekerjaan KTP elektronik.
Tak sampai di situ, melalui saudara Gamawan, Azmin Aulia, Andi kembali memberikan uang pelicin kepada Gamawan pada pertengahan Juni 2011.
Dengan nilai lebih besar lagi, yakni 2,5 juta dolar Amerika.
Yang terakhir, Andi membawa uang 4 juta dolar Amerika Serikat ke lantai 12 gedung parlemen.
Untuk dibagikan kepada pimpinan Komisi 2, anggota Badan Anggaran Komisi 2, dan pimpinan Banggar kala itu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.